Ah, Pak De nggak mau ngalah, Pak De.
Bos. Bang, fotonya bang. Bagi dong. Ya. Foto. Udah belum? Udah kita maju aja yuk. Yakin nih? Woi, yang di depan, gantian lah.
Siang hari ini kita akan melaksanakan.
Di mana Satuan Reserse.
Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Pukul 7 pagi telah berhasil.
Melakukan penangkapan terhadap.
Dalam kasus narkoba.
Di mana tersangka ini ditangkap di rumahnya.
Perumahan Serena Hills, Cirende.
Penangkapan ini diawali dari.
Sehingga sudah beberapa.
Sekitar 3 bulan yang lalu.
Laporan tersebut masuk.
Anggota narkoba melakukan pembuntutan.
Dan profiling ya, terhadap tersangka.
Tadi pagi pukul 7.
Ataupun RPE ke rumah.
Tersangka di Cirende.
Dan di sana ditemukan ada.
Beberapa barang bukti narkoba.
Yang antara lain adalah.
Kemudian juga adanya.
Kemudian satu butir psikotropika.
Dan juga ditemukan banyak sekali.
Untuk alat hisap ya.
Ini banyak ditemukan di salah satu kamar.
Di rumahnya di lantai satu.
Yang bersangkutan ataupun tersangka.
Barang bukti jenis.
Ganja sejak tahun 2015.
Dan juga sudah 1 tahun.
Dan juga keterangan.
Yang bersangkutan mengkonsumsi.
Ini untuk menenangkan diri.
Jadi dari pengakuan tersangka.
Dia masih dalam proses.
Rehab daripada dokter.
Nah, kemudian pada saat tadi pagi.
Kita juga ditemani oleh.
Untuk melakukan penggerbekan di rumahnya.
Dan yang bersangkutan juga sudah mengakui.
Barang bukti-barang bukti ini yang ditemukan di salah satu kamar.
Di rumahnya itu adalah.
Untuk pasal yang
Disangkakan kepada tersangka adalah.
112 ya, subpasal 111 Undang-Undang Narkotika.
Paling singkat 4 tahun dan paling lama 12 tahun.
Mungkin ada yang tanyakan?
Tersangka lain masih dalam pengembangan ya.
Jadi masih dalam pengembangan.
Mungkin belum bisa kita rilis.
Untuk sementara waktu.
Sampai saat ini.
Namun memang membeli dari seseorang.
Sebulan yang lalu.
Nah, tentunya nanti akan lebih kita dalami.
Ini kan baru penyidikan awal.
Kemudian untuk hasil tes urin.
Daripada tersangka ini.
Metamfetamin dan amfetamin.
Sehingga dari hasil uji.
Ada kaitannya dengan barang bukti barang bukti.
Yang kita temukan di rumah tersangka.
Ada yang lain mungkin?
Petugas dengan didampingi oleh 3 orang satpam ya.
Ini diterima baik-baik.
Kemudian juga kita sampaikan.
Maksud dan tujuan daripada.
Anggota Res Narkoba yang akan melakukan penggeledahan.
Dan kita juga melakukan penggeledahan.
Dengan diawasi ataupun ditemani.
Dari security tersebut.
Jadi pada saat.
Dan anak-anaknya, ya Mbak ya. Jadi ada istrinya dan anak-anaknya yang
Sehingga tadi tersangka juga baru.
Bangun tidur ketika dilakukan penggerbekan?
Ini baru sementara pengakuan.
Pengakuan tentunya harus kita dalami.
Ya kan? Apakah betul dokter itu
Apakah betul dokter itu melakukan apa?
Treatment, ini harus kita dalami.
Ini baru pengakuan.
Sementara dari tersangka bahwasanya.
Obat tersebut digunakan dalam rangka.
Jadi kalau menurut pengakuan awal.
Sementara juga ya.
Bahwasannya ini adalah barang ini terakhir.
Dia gunakan satu bulan yang lalu.
Namun ketika dites urin.
Ini masih positif.
Ya, tentunya kita yakini bahwasannya.
Yang bersangkutan juga.
Karena kan kandungan itu ada batas waktunya.
Kandungan kimia itu.
Dalam tubuh kita.
Jadi ini murni dari.
Laporan dari sistem online kita ya.
Sekitar 3 bulan yang lalu.
Pemantauan terus menerus.
Dan tadi pagi.
Ada barang bukti di dalam rumah tersangka itu.
Ini juga bisa disampaikan ya.
Bahwasanya Polres Jakarta Selatan ini kan membuka layanan online.
Dari clue bisa.
Sehingga tidak harus datang ke
Kita mempunyai aplikasi online.
Smart Jaksel yang bisa di-download.
Ya, untuk sementara ini.
Ini kan baru penyidikan awal nih Mbak ya.
Ini kan baru ditangkap baru.
Sekitar 6 jam yang lalu.
Sehingga nanti akan kita kembangkan terus menerus.
Nanti kita dalam pendalaman, Pak ya.
Memang ruangan, tapi tidak dikatakan.
Ruangan khusus untuk ini enggak, tapi ada suatu ruangan.
Di bawah, di lantai satu.
Yang di mana di ruangan tersebut kita temukan.
Barang-barang bukti ini berserakan.
Tentunya nanti kita penyidikan.
Sampai saat ini pengakuan.
Pasti terkejut ya enggak?
Terkejut bahwasanya ada polisi masuk kan ya?
Ini 0,8-an ya.
Ya, hampir 0,8-an.
Lintingan bekas pakai. Ya.
Di hari Valentine ini. Gantian dong. Oh, itu handphone Limbad, woi, turunin.
sisi pick up